Siapa yang tak kenal dengan minuman yang satu ini?
Disajikan hangat atau dingin.
Teh kerap dikonsumsi masyarakat di Indonesia setiap waktu.
Termasuk setelah makan.
Berbagai hal menjadi alasan banyak orang mengonsumsi teh usai makan.
Rasanya setelah minum.
Kayak seperti keluar keringat.
Terus ada reaksi lah.
Badan, terus di dalam ya enak aja anget.
Badan pada sakit, pegel, kena teh manis, sudah oke ya udah.
Semangat kerja saya.
Namun tahukah Anda?
Meminum teh sesaat setelah makan berbahaya bagi tubuh.
Salah satunya dapat mengganggu proses pencernaan.
Dan penyerapan nutrisi oleh tubuh.
Sering saya dapetin pasien-pasien datang dengan anemia.
Jadi kurang darah ya, bahasa gampangnya gitu.
Dianalisis ternyata setiap habis makan.
Mereka minumnya teh.
Walaupun sebenarnya teh banyak manfaatnya.
Akan tetapi ternyata teh bisa menghambat.
Atau mengganggu penyerapan dari beberapa mineral.
Misalnya zat besi.
Dilansir dari situs resmi Badan Penelitian dan Pengembangan Pertanian,
Ada sejumlah senyawa kimia terkandung dalam daun teh.
Yang terbagi menjadi empat golongan.
Di antaranya golongan fenol, bukan fenol,
Senyawa aromatis, dan enzim.
Daun teh mengandung karbohidrat yang meliputi sukrosa,
Glukosa, dan fruktosa.
Yang dapat bereaksi dengan asam-asam amino dan katekin.
Daun teh juga mengandung alkaloid yang bersifat menyegarkan.
Salah satunya senyawa kafein.
Dari serangkaian kandungan dalam daun teh,
Konsumsi teh disarankan tidak berlebihan.
Atau menyesuaikan dengan kondisi.
Tubuh. Resiko.
Penyakitnya akan meningkat.
Jadi risiko penyakit seperti diabetes.
Gangguan fungsi ginjal.
Itu akan meningkat.
bila asupan kafeinnya di atas 200 mg.
Jadi saran saya memang
Jangan berlebihan tetap.
Meski demikian, sejumlah penikmat teh mengaku.
Belum pernah mengalami dampak buruk mengonsumsi teh setelah makan.
Ya, kadang terasa.
Kenyang, walaupun tanpa makan juga seperti itu.
Selama minum teh dari kecil sih.
Semoga sih jangan sampai ada lah yang efek-efek samping yang lain.
Saya 30 tahun minum teh.
Sampai sekarang ini.
Nggak pernah ada dampak buruk.
Sindiawati Josito Pujiaji juga menjelaskan.
Waktu yang tepat mengonsumsi teh.
Guna mengurangi dampak buruk,
Jika dikonsumsi setelah makan.
Jadi ya nggak ada salahnya.
Kalau kita mau mengkonsumsi teh,
Jadi sesudah makan sebaiknya memang air putih. Jadi, mulai sekarang minumlah teh dalam jumlah dan waktu yang tepat ya. Victor Pangaribuan, Evan Askam, Jakarta.